Memperingati Hari Batik Nasional 2 Oktober, desainer senior Anna Avanti menggandeng Susi.
Pujiastuti sebagai modelnya. Bayangkan, mantan Menteri Kelautan dan Perikanan yang biasanya
Tampil garang di muka publik bisa disulap oleh Anna Avanti lewat balutan busana batik.
Kontemporer nan anggun. Perempuan 55 tahun ini menjalani pemotretan dengan latar pantai.
Pangandaran, kampung halamannya. Dalam sesi pemotretan ini, seperti biasa, Susi Pudjiastuti.
Astuti menampilkan totalitasnya yang terlihat bak model profesional.
Siapa yang tak kaget melihat Susi Pujiastuti tampil menawan menggunakan bawahan batik.
Dipadukan dengan baju hitam. Terlebih sebagian rambutnya dilapisi dengan kain hitam dan kain.
Brokat lalu berpose bak model profesional sambil melempar senyum manis di atas kapal.
Milik nelayan. Saat pemotretan berlangsung, Anna Avanti pun turun langsung memberi arahan.
Kiprah Susi Pujiastuti dalam peragaan busana sebenarnya bukan yang pertama kali.
tuti membuat heboh perhatiannya dan membuat kakaknya merasa sangat gembira dan menyenangkan
Jakarta Fashion Week ketika tampil sebagai model fashion show Anna Avanti. Susi.
Tidak tampil gratis. Ia melenggang di catwalk dengan bayaran 10 buah kapal nelayan yang saat
Itu untuk disumbangkan kepada korban bencana gempa dan tsunami di Palu dan Donggala.
Apresiasi Anna Avanti terhadap kain kebanggaan Indonesia ini mampu menyihir.
Siapa pun menjadi tampak anggun. Meski dipadukan dengan gaya nyentrik dan eksentrik.
Khas Susi Pudjiastuti lewat sepatu boot merah dan kacamata hitam, tak ada yang meragukan karya.
Sang maestro yang rancangannya kerap menuai penghargaan dan pujian ini. Selamat Hari Batik.
Nasional, sudah sepantasnya kita apresiasi setinggi tingginya batik khas Indonesia.